Memperingati Hari Jadi Kota Blitar yang ke-111, pemerintah kota menggelar upacara di alun-alun kota.
Uniknya, seluruh peserta upacara diwajibkan mengenakan pakaian zaman dulu.
Selain untuk melestarikan tradisi, berpakaian jadul juga sebagai wujud kecintaan terhadap budaya asli Wong Blitar yang mulai ditinggalkan.
Ada yang unik pada upacara peringatan HUT Kota Blitar ke-111 yang digelar di alun-alun Kota Blitar.
Ribuan peserta upacara yang terdiri dari PNS dan elemen masyarakat lainnya, semuanya mengenakan pakaian zaman dulu.
Ada yang mengenakan pakaian adat Jawa hingga pakaian ala zaman penjajahan.
Seluruh peserta upacara ini memang diwajibkan mengenakan pakaian zaman dulu yang tidak lepas dari unsur jati diri bangsa Indonesia.
Selain untuk memperingati Hari Jadi Kota Blitar, berbusana zaman dulu juga sekaligus untuk melestarikan tradisi berbusana kuno.
Yang saat ini mulai tergilas.
Dengan modernisasi zaman.
Sementara PNS di lingkup Pemkot Blitar menanggapi positif anjuran untuk mengenakan pakaian zaman dulu ini.
Bahkan mereka mulai terbiasa mengenakan pakaian zaman dulu tanpa mengganggu proses pelayanan masyarakat.
Yang jelas agar kami sebagai pelayan masyarakat tidak lupa sebagai jati diri kami untuk bisa memberikan pelayanan terbaik bagi masyarakat.
Dan tidak lupa, Wong Blitar bangga dengan budaya Blitar.
Rencananya, upacara unik dengan memakai pakaian jadul ini akan terus dilaksanakan dan menjadi agenda rutin tiap tahun Kota Blitar.